Ya bukan cuma Meli doang lah.
Kok Reva diajak ajak sih?
Satu diajak, misalkan Meli gue ajak nih.
Kan mereka udah satu paketan.
Hahaha, ngikut semua dia.
Waalaikumsalam. Lo ke mana aja sih, Boy?
Yang lain udah pada ngumpul.
Iya be, maaf be telat be.
Oh iya teman-teman, gue.
Gue cuma mau ngomong sedikit aja.
Rencana buat damai sama geng serigala.
Gue pengen ngadain touring bareng geng serigala.
Gak mungkin kita touring bareng sama mereka.
Ingat, mereka itu musuh kita.
Kita gak mungkin jalan bareng sama anak serigala.
Selamanya serigala akan tetap jadi musuh kita.
Gue pernah dengar pepatah.
Karena dia tahu kelemahanmu.
Dan mungkin dari pepatah itu kalian bisa ambil kesimpulannya.
Kalau kita harus sayang sama musuh juga.
Enggak.
sama temen temen kita
Dan saudara.
Karena mereka lah yang tahu kelemahan kita.
Kita itu senang dipuji.
Bukan seneng dikritik.
Kalau lo masih nganggep geng serigala itu musuh lo.
Atau apalah terserah lo.
Lu jangan bullshit deh, Boy.
Kalau yang namanya musuh itu udah pasti bentrok terus.
Kalau kita touring bareng sama mereka.
Yang ada saling bersinggungan.
Akhirnya juga pasti ribut.
Karena di hati lo itu masih banyak kebencian.
Kan gue dijelasin sama lo tadi.
Lo masih nganggap geng serigala itu musuh lo lah.
Atau lo masih mau saingan sama dia, terserah.
Bukan cinta berantem.
bukan cinta berantem
Dan kalau kita mau bersaing sama geng serigala.
Bersaingnya balapan aja.
Ngapain kita bersaing berantem?
Dan kalau lo masih nganggap mereka musuh.
Musuh untuk berantem.
Lo salah masuk klub, Lex.
Mendingan lo masuk klub tinju.
Lo bisa sepuasnya berantem sama mereka.
Sekali lagi gue tegasin sama lo.
Bukan klub tinju.
Geng warrior bisa jadi geng cemen.
Kok pada diem semuanya?
Berarti setuju dong sama omongan si Boy.
Kalau saya sih setuju, Be.
Daripada kita ngumpul.
Nggak jelas berantem tawuran.
Mendingan kita makan-makan aja.
Lo denger pada ya.
Sekarang ini bukan zamannya company.
Bukan zamannya peperangan.
Lu kira perang enak apa?
Hati lu cengat cengot terus terusan.
Lu mau ke sini nggak berani.
Ke sono nggak berani.
Jangan lo kata punya musuh tuh enak.
Punya musuh tuh gak ada enaknya.
Kalau temen lo banyak baru enak.
Musuh lo gak bakal kasih lu makan.
Yang ada kasih lu racun.
Bener gak, Dok?
Be, makasih ya Be ya.
Gue sih gak maksain kalian ya.
Itu terserah kalian.
Boy itu kan musuh bebuyutan kita, Mon.
Lu udah temen baikin banget sama gue.
Lo kayak ketua kayak apaan sih lo?
Temenan sama musuh geng kita.
Gak becus lo jadi pemimpin.
Sekarang gue tanya sama lo.
Lo udah berapa tahun jadi temen gue?
Lo selalu main bareng gue.
Tapi gue tanya.
Kapan lo pernah belain gue?
Dia yang selalu nyelamatin gue.
Mau gue sebutin satu-satu?
Waktu dulu gue habis.
Gue digebukin abis abisan sama Alex sama teman temannya.
Kalau nggak salah lu kabur ya?
Yang nyelamatin gue siapa?
Waktu Ivan digebukin abis abisan sama Haikal sama Alex.
Siapa yang nyelamatin?
Bukan juga ya.
Terus waktu kemarin lu pukulin boy habis-habisan.
Waktu lu semua udah dibebasin dari penjara dan lu pukul Boy abis-abisan.
Biar gue ditahan di penjara.
Karena gue ada kesepakatan sama dia.
Tapi dia gak lakuin.
Lo mau gue gak punya hati, yo?
Lu denger ya?
Kalau lu pengen gue gak punya hati.
Orang yang pertama bakal gue habisin tuh lo.
Apa yang lo udah lakukan buat gue.
Gak usah gue.
Apa yang lo udah lakuin buat temen-temen lo ini?
Selain dampak buruk, apa yang udah lo lakuin?
Gue gak ada maksud lain.
Gue cuma mau bilang ke lo.
Karena bagaimanapun juga lo teman gue.
Lo semua temen gue.
Kalau masalah antara gue dan Boy.
Kita dan serigala itu salah.
Gimana kalau kita ajak cewek-cewek juga?
Ya bukan cuma Meli doang lah.
Loh, kok Reva diajak-ajak sih?
Anak-anak cewek itu kan kalau misalkan satu diajak.
Misalkan Meli gue ajak nih.
Otomatis yang lain pada ngikut.
Kan mereka udah satu paketan.
Ikut semua dia.
Ya, boleh-boleh aja sih.
Orang tua mereka bakal ngizinin gak?
Ah, tapi itu sih urusan mereka.
Kita ajak aja dulu.
Udah pasti lah, otomatis, Kal.
Kamu bisa ajakin temen temen kamu kumpul barengan gitu nggak sekarang?
Si Raya, Reva, Megan, sama Cindy.
Aku ke sana sekarang ya, baby.
Jadi gini loh ya.
Rencananya sih kita mau touring terus kita camping di Cibodas.
Pastinya seru banget tuh.
Pasti seru.
Emangnya kamu boleh sama orang tua kamu?
Belum tentu sih.
Kayaknya gue juga gak dibolehin deh, Raya.
Ah, mak lu juga.
Di sini yang anak jalanan sejati cuma gue ya.
Lo gak usah ngasih tau ke abah lo juga gak masalah.
Eh, jangan salah ya, Rek.
Ke mana pun, gimana pun gue.
Biar dapat restunya lah ya.
Biar selamat di jalan.
Sedangkan kan sekarang.
Tiap minggu gue pasti pulang pergi.
Yaudah deh.
Kalau gitu ntar coba gue minta izin juga kali ya.
Yaudah deh, kita pulang dulu ya.
Meli berdoa dulu.
Amin, semoga.
Udah yuk makan coba.
Coba, coba.